Saya memilih handphone menggunakan iOS karena sebelumnya saya tuh udah punya laptop yang
Synchronize juga dengan iOS. Jadi kalau saya untuk pemindahan data-datanya tuh lebih gampang.
Aja sih, sesimpel itu. Apa ya, bisa dibilang nggak sesimpel iOS, cuma Android ini sistem operasi terbuka.
Terbuka dalam artian kita bisa masukin aplikasi apa pun, segalanya dengan simpel, dengan mudah, dengan
Download doang nih. Itu hal simpelnya. Faktanya, menurut data yang dilansir oleh Statistika, Android
Keluaran Google ini memang menjadi operating system dengan pengguna terbanyak di Indonesia.
Salah satu kompetitor terkuat. Dari keduanya, manakah yang paling menawarkan fitur-fitur paling
Google menyaingi FaceTime dan iMessage yang ada di iPhone melalui aplikasi Google.
Allo dan Google Duo. Allo dengan konsep sama seperti WhatsApp dan iMessage, sedangkan Duo
Seperti FaceTime dengan fitur Knock Knock. Tak mau ketinggalan, iMessage kini sudah dilengkapi.
Dengan fitur teranyar. Ukuran emoji naik 3 kali lipat dan bisa ditempel di teks. Hello, hey, hi, hello, hey, hi, hello. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk membandingkan dua asisten virtual yang banyak digunakan.
Dengan Siri, iPhone kini sudah bisa berinteraksi dengan aplikasi third party. Meskipun keduanya menawarkan
Meskipun fitur ini sebenarnya sudah lebih awal dilakukan Android melalui Google Now.
Dari segi kecerdasan, Siri masih tertinggal.
Google Now bisa memahami perintah yang lebih kompleks.
Pada iOS iPhone, masalah berbagi data jika berbeda OS ini cukup sulit.
Bagi para pengguna iOS, tampaknya Apple tidak mengizinkan Anda.
Inilah yang membuat iPhone terasa eksklusif.
Lain halnya dengan Android.
Banyaknya gadget yang berplatform Android mempermudah pengiriman gambar, musik,
Bahkan, ada banyak file sharing apps yang bisa di-download lewat Play Store.
Untuk kemudahan dalam berbagi data,
Android merupakan OS yang sesuai.
Jika dibandingkan dengan sistem operasi lainnya.
Namun karena Android menerapkan sistem operasi terbuka,
Memungkinkan beragam aplikasi bisa masuk ke dalamnya.
Sehingga kualitasnya menjadi kurang terkontrol.
Bahkan aplikasi jelek sekalipun bisa terdaftar di Google Store.
Lain halnya dengan App Store di iOS.
Terbatasnya ruang gerak developer.
Menjadikan aplikasi yang ada di iOS ini adalah aplikasi.
Aplikasi dengan kualitas terbaik.
Kesan eksklusivitas inilah yang selalu ditunggu-tunggu oleh penggemarnya.
Gria Putri, Jakarta.